Aparat gabungan Satuan Polisi Pamong Praja bersama Komando Garnisun Tetap 1 Jakarta.
Merazia dua kafe yang berada di Komplek Auri Ujung Menteng, Cakung, Jakarta Timur, Minggu malam.
Sanksi tegas berupa penutupan paksa hingga penyegelan dilakukan aparat terhadap dua kafe.
Yang melanggar jam operasional selama masa PPKM Mikro tersebut.
Sanksi denda maksimal sebesar 50 juta rupiah juga dilakukan terhadap salah satu kafe.
Karena telah melanggar aturan untuk kedua kalinya.
Sanksi tegas tersebut diberikan agar memberikan efek jerah bagi pemilik usaha.
Yang nekat melanggar aturan di masa PPKM Mikro.
Ada dua lokasi yang kami segel, termasuk salah satunya yang kebetulan kemarin.
Baru saja kemarin kami segel, ternyata kita temukan dibuka lagi yang dikenakan denda nominal
Petugas gabungan membubarkan sejumlah pemuda yang sedang minum miras.
Di kawasan Stadion Lokajaya, Kabupaten Tuban, Jawa Timur pada Minggu malam.
Kedatangan petugas gabungan membuat panik para pemuda tersebut.
Dan langsung berhamburan tancap gas untuk menghindari pemeriksaan petugas.
Namun beberapa orang dapat dihadang.
Dari penyisiran lokasi, petugas menemukan miras oplosan yang dikemas plastik.
Selain itu, mereka juga melanggar protokol kesehatan, khususnya tidak memakai masker.
Untuk memberi efek jerah, mereka dihukum push up.
Di sekitar wilayah Stadion Lokajaya.
Kita dapatkan beberapa pemuda yang membawa esmoni.
Dalam razia ini petugas juga menyisir sejumlah warung kopi.
Yang disinyalir kerap menyediakan miras oplosan.
Hasilnya, petugas berhasil mengamankan satu botol miras jenis arak.
Dan beberapa bungkus miras oplosan.
Tim Liputan CNN Indonesia.